Ini kamar kamu, Mas. Udah aku siapin semuanya.
Baju keperluan kamu, handuk, alat mandi kamu.
Semuanya udah disiapin sama Kiki sama Mirna.
Makasih ya.
Kenapa setiap berdua sama Andin begini?
Itu keadaannya membuat mama ragu.
Karena dokter bilang bahwa resiko transplantasi itu.
Tidak hanya bisa berakibat fatal bagi penerimanya.
Tapi juga bagi pendonornya.
Takes too long for me to think.
Setelah menjalani pemeriksaan dan cek laboratorium,
Ibu bisa menjadi pendonor untuk saudari kandung Ibu.
Yaitu Ibu Malika.
Dan I am willing.
Aku bersedia untuk menjadi pendonor kamu.
Apa pun akan aku lakukan untuk kamu.
Supaya kamu sehat kembali.
Tapi aku masih punya anak-anak yang butuh aku, Malika.
Dan aku belum siap untuk hidup dengan satu.
anak yang diorong oleh gangster
untuk seorang yang besar
Aku
Telepon dari rumah sakit, Din.
Yang mau mengabarkan kalau kondisi Malika.
Tapi mama terlalu takut untuk mengangkatnya.
Untuk disuruh cepat cepat operasi.
Dan memberikan satu ginjal mama.
Mama takut sekali, Din.
Itu juga akan berakibat fatal.
Karena terlalu berpikir.
Waktu itu sampai telepon berdering.
Pun dari rumah sakit.
Itu mama jadi abaikan.
Karena mama takut seperti.
Seolah-olah telepon itu mengejar-ngejar mama.
Untuk segera melakukan operasi.
Karena pihak rumah sakit.
Kondisi Malika yang.
Dan mama satu-satunya keluarga.
Yang bisa dihubungin.
Yang harusnya dihubungin oleh rumah sakit.
Untuk mengabarkan kondisi Alika.
Sampai pada akhirnya.
Tanpa mama ada di sisinya.
Mama menyesal sekali.
Bisa putar kembali waktu untuk.
Mama menyesal, Din.
Sal jadi kehilangan mamanya.
Mama menyesal sekali.
Mama.
Menyesal sekali.
Jadi ini membuat mama.
Bertahun-tahun dikejar perasaan.
Bu, Mbak Andin makan malamnya udah siap di
Yaudah, nanti aku ke sana.
Terima kasih ya, Ki. Udah, Ma. Makan dulu ya.
Mungkin sekarang mama lagi kepikiran.
Tapi mama tetap harus makan, nanti mama sakit.
Ya mungkin menurut aku sebaiknya mama juga harus bicarain semua ini ke Sal.
Aku yakin Sal juga pasti akan menerima dengan lapangan dada.
Ya, tapi mama masih ragu sih, Din.
Mama gak yakin apakah Sal nanti bisa menerima.
Ya, coba diomongin baik-baik aja dulu, Ma.
Aku gak mau mama dengan ada perasaan seperti ini.
Mama jadi kepikiran terus dan itu gak sehat, Ma.
Mama jalanin ini semua tuh gak sehat.
Makanya mama sedikit banyak ya sudah cerita sama kamu itu.
Apa, mengangkat sedikit beban mama.
Rasa bersalah itu tidak akan pernah hilang.
Dan untuk terus terang sama Sal, I don't know.
Ya, pokoknya udah.
Coba nanti aku omongin sama Sal, aku bantu bicara sama dia.
Dia melihat mama menyobek.
Kertas itu waktu di rumahnya Sal di Bogor.
Dan dia menggunakan ini untuk memeras mama.
Kalau mama tidak menjadikan dia sebagai brand ambasadornya Maharatu.
Like bisa-bisanya dia.
Aku nggak tahu ya, ini sebenarnya bukan ranahnya aku juga.
Hubungannya mereka, cuma kita sebagai keluarga.
Aku rasa Sal tidak pantas untuk mendapati Sienna.
Sienna gampang terhasut dan bisa-bisa dia memeras mama.
Mama tuh adalah keluarganya Sal.
Dan Sal sangat menghormati mama seperti mamanya dia sendiri.
Dan dia memperlakukan itu sama.
Mama.
Kamu ngeraguin aku?
Aku kira kamu udah baik-baik aja.
Ternyata masih mikirin itu.
Ya wajar lah aku masih kepikiran.
Aku bukannya nggak percaya sama kamu, tapi.
Aku juga nggak bisa bilang kalau.
Aku percaya kamu sepenuhnya setelah.
Hampir nyelakain Andin.
Normal buat aku untuk menanyakan lagi, memastikan.
Karena jarang banget Tante Rosa.
Aku main ke Pondok Pelita terus dia.
Nggak nemenin sampai kau pulang.
Aku cuma mau tahu kebenarannya.
Kamu ada ngomong sesuatu soal mama ke Tante Rosa?
Aku ngerti kalau kalian itu dekat.
Tapi serius, sekarang kamu malah mikirin Tante Rosa.
Daripada aku yang ada di hadapan kamu.
Aku yakin kok Tante Rosa tuh tahu sesuatu tentang pendonor mama kamu.
Aku yakin banget.
Tante Rosa itu sebenarnya bisa jawab.
Kenapa orang itu mundur?
Kadang orang itu nggak sebaik apa yang kita pikirin.
Begitupun Tante Rosa.
Ya aku juga gak heran sih kalau ternyata pendonor itu adalah Tante Rosa sendiri.
Kok minta bill sih? Aku kan belum selesai makan.
Ya terserah kamu.
Kamu tuh selalu aja ya, jadi orang tuh terlalu baik.
Kamu aja.
Gak tahu sebenarnya orang di belakang kamu tuh beneran tulus atau jujur sama kamu.
Aku nggak paham lagi sih.
Kali ini kamu benar-benar keterlaluan.
Kamu tuh terlalu jauh, tau gak?
Masuk ke persoalan aku sama Tante Rosa sama Mama.
Awalnya aku tuh seneng banget sih.
Nah, kamu cari tahu soal mama ke Tante Rosa.
Karena aku pikir kamu pengen belajar soal mama.
Dan kamu pengen belajar memahami keluarga aku lebih jauh lagi.
Tapi ternyata apa?
Kamu malah ngorek-ngorek masa lalu Tante Rosa dan almarhumah Mama.
Yang bahkan gak bakal ngubah keadaan.
Permisi. Ya. Ini Pak.
Terima kasih, Mbak.
Ayo.
Harusnya kamu tuh gak perlu marah kayak gini dong.
Harusnya kamu tuh berterima kasih sama aku karena aku udah peringatin kamu.
Kalau kamu emang mau marah, harusnya marah ke Tante Rosa.
Udah, aku bilang udah.
Atau jangan-jangan emang kamu belum siap untuk dengar kebenarannya?
Ya terus apa?
Kalaupun kamu sama aku berhasil mengungkap kebenarannya, terus apa?
Bisa bawa mamaku balik lagi ke sini?
Bisa bikin mamaku hidup lagi?
Mama udah tenang di sana, Sienna.
Udah, kita nggak usah bahas-bahas ini lagi, nggak usah diungkit-ungkit.
Tapi kalau menurut aku mama kamu gak akan bisa tenang kalau belum diungkap kebenarannya.
Selamanya dia nggak akan bisa tenang di sana.
Sekali lagi aku kasih tahu ya sama kamu.
Orang yang biasanya berwajah malaikat, itu the real devils.
Banyak banget kejahatan yang mereka lakukan dengan wajah malaikatnya itu.
Seumur hidup aku nggak pernah diajarin ngomong kasar sama orang lain.
Sekarang pun aku nggak mau semarah apa pun aku sama orang itu.
Ada Uya, ada Boim.
Mereka di sini ingin menyambut kepulangan kamu, Mas.
Mau Pak Aldebaran.
kenapa tulisannya begini
Gimana sih?
Heh, kan itu kenapa?
Jadi pakai K sejak kapan kan?
C nulisnya. Kenapa?
Dulu. Ini welcome Ayang Kiki, bukan welcome. Dibacanya.
Mbak Kiki, tadi juga.
Tukang spanduknya nanya, katanya pakai huruf C.
Gua nyalain gua.
Lu. Eh, udah salah pakai jawab lagi.
Kalau Kiki tuh pernah kuliah.
Udah gak usah dipermasalahin, yang penting.
Yang penting kalian udah niat, udah.
Bikin spanduk dan memeriahkan.
Kepulangan Mas Al. Iya, Bu.
Papa Al, aku juga ikut bantu loh.
Buat siapin semua.
Kamu udah bantu nyiapin makan malam.
Di meja ya, pinter sekali.
Pas tadi pulang Kiki tuh sempet.
Ngasih tau ke aku kalau Kiki.
Tuh mau bikin surprise kecil-kecilan.
Yaudah, sekarang kita makan aja gimana sih?
Itu welcome-nya tutup dulu.
Iya, taruh Askara dulu deh.
Di box ya, biar nggak jatuh ya.
Ini masakan ini aku yang.
Masak loh, spesial buat kamu.
Biasa kadang-kadang mama yang masak, tapi untuk
Kali ini aku bener-bener aku yang masak.
Karena aku kangen banget untuk masakin kamu.
Kamu mau makan yang mana? Ada nih.
Sop. Oh, iya, sop, sop, sop. Kamu tuh suka banget.
Sop buatan mama, tapi ya.
Sama aku 11-12 lah ya, Ma.
Kayaknya enakan kamu deh, Din, sekarang.
Mama juga mau coba dong sup kamu.
Nyendok nasi ke piring kamu sendiri.
Itu ya apa?
Ya Boim tumben kamu ngambilin.
Loh, ini yang geser sana.
Makasih.
Kamu mau apa? Sop?
Aku buatin sop itu ya.
Apa? Aku taruh di situ ya biar kamu makannya, Mas.
Pengen tempe ayam goreng mau?
Oh ini nih. Mau ini nggak? Ini enak banget nih.
Kamu pasti suka.
Perkedel ya? Iya.
Dibuat sama karyawan kamu, Mas.
Kalian kamu yang ngasih.
Oh ya, aku belum ceritain ya. Jadi.
Ini ceritanya panjang banget sih, Mas.
Jadi kamu tuh punya PT namanya Aldebaran Sejahtera.
Perusahaannya juga sukses banget.
Karyawan-karyawan kamu tuh sangat kangen sekali.
Karena mereka tahu kamu suka itu.
Pokoknya mama pengen kamu mencoba.
Semua yang ada di sini ya.
Pemberian karyawan kamu.
Masakannya Andin, semua.
Masih agak aneh tapi.
Saya di sana.
Makan apa adanya.
Saya nggak pernah melihat.
Makanan seperti ini.
Ikan mentah saya makan.
Ya, intinya bagaimana saya bisa bertahan hidup.

apa apa agak reidankan
Pulau terpencil, gak ketemu sama keluarga lo hampir 2 tahun.
Di sana kagak ada bumbu-bumbu. Mau lo?
Kagak ada rasanya kan.
Enggak mau, masa duatan harus kayak gitu.
Kiki jadi gak bayangin Mas Al.
Nah, itu dia.
Yang penting sekarang kamu.
Kamu udah ngelewatin itu semua.
Udah, sekarang makannya.
Ini untuk menebus masa 2 tahun kamu.
So please enjoy everything here.
Kamu masih inget tempe?
gu breaknya dah
kalo ke script khusus tuh aku nyanyi
Ayo dimakan. Iya, Mas. Enak ah?
Manis. Gimana rasanya?
Manis. Manis. Nikmatin ya, Al ya.
Try everything. Di sana nggak ada buah-buahan kayak gini kan? Mama. Ada kelapa.
Mama kamu suka kelapa juga. Nih sekarang blender.
Kalau gitu besok kita bikin donat aja, Pa.
Kayak waktu itu papa bikinin buat aku.
Mana dia inget pernah bikin donat.
Papa pernah bikin donat?
Papa belum bikinin buat aku.
Ya, nanti kita bikin donat lagi ya.
Reina, kali ini berarti gantian Reina yang ngajarin Papa buat bikin donat, oke?
Kamu tetap mencoba untuk menjadi ayah yang baik.
Walau secara hati kamu masih merasa belum tersambung karena kamu gak ingat apa-apa.
Tapi kamu sudah membuat Rena bahagia.
Melihat itu saja, aku udah sangat bahagia, Mas.
Ini dulu dimakan baru itu.
Saya ingat teman-teman saya di sana.
Yang bisa bertahan kan cuma tiga orang.
Aku baru dapat info dari rumah sakit kalau yang namanya Rendra itu masih di sana.
Karena luka cukup parah.
Tapi kita berdoa aja semoga bisa cepat sembuh dan bisa ketemu sama keluarganya.
Udah.
Saya kenyang.
Saya kenyang.
udah saya kenyal
Benar kenyang.
Ayang Kiki.
lubang kemarin jag

Ginian sih.
Tapi kalau menurut aku mama kamu gak akan bisa tenang kalau belum diungkap kebenarannya.
Selamanya dia nggak akan bisa tenang di sana.
Sekali lagi aku kasih tahu ya sama kamu.
Orang yang biasanya berwajah malaikat, itu the real devils.
Banyak banget kejahatan yang mereka lakukan dengan wajah malaikatnya itu.
Aku nggak boleh terpengaruh.
Nggak boleh punya pikiran jelek.
Biar gimana pun, Tante Rosa yang selalu ada di sebelah aku.
Enggak salah.
Jangan pernah berpikir buruk tentang Tante Rosa.
Salah sih aku.
Terlalu cepat buka ini kesal.
Harusnya aku tuh tetap tenang.
Karena biar gimana pun, aku tetap butuh untuk jadi BA-nya di Maharatu.
Dan saat ini hanya lewat Tante Rosa yang bisa.
I need some money.
Aku gak mungkin terus-terusan menghindar.
Udah aku siapin semuanya.
Baju keperluan kamu, handuk, alat mandi kamu.
Semuanya udah disiapin sama Kiki.
Sama Mirna.
Kenapa setiap berdua sama Andin begini?
Jujur saya perlu jarak.
Tapi anehnya dia sama sekali nggak terpengaruh.
Tetap perhatian, tetap baik, tetap manja.
Dulu bagaimana ya?
Andai aja, Mas.
Terus minta aku.
Nemenin kamu di sini.
Enggak, kamu gak pernah takut.
Sih. Kamu nanti enggak di sini juga kan?

Kamu obat. Aku siap.
Ya.

enggak kalau bercanda
tapi nomenin sebentar boleh

Sampai jumpa.